Memasuki era industri 4.0, banyak pelaku perdagangan beralih ke penjualan via elektronik, terutama media internet.
Meski sudah berkembang sejak beberapa tahun lalu, bisnis e-commerce masih menyisakan sejumlah hambatan, baik dari regulasi maupun infrastruktur.
Berdasarkan data dari Hootsuite dan We Are Social, dari 150 juta pengguna internet di Indonesia,
Persennya menggunakan media daring untuk mencari produk dan jasa.
Artinya, membuka peluang besar di dalam dunia perdagangan secara elektronik atau e-commerce.
Belum lagi memasuki era industri 4.0 di mana semua hal akan migrasi ke dunia digital.
Kalau kenapanya memang yang pertama kita mudah membandingkan, jadi dari sisi produk kita bisa milih dari harga, dari kualitas, dari brandnya juga dengan mudah.
Dan keduanya juga dari pembayaran.
Kita mudah bisa mengatur metode-metode pembayaran.
Apa aja sih biasanya yang dibeli Kak?
Saya nyari make up, terus juga paling make up sih.
Di Jawa Barat, usaha mikro kecil menengah menjadi salah satu roda penggerak ekonomi Provinsi Jawa Barat.
Tidak sedikit pelaku UMKM bermigrasi ke dunia digital dengan memasarkan produk dan jasa menggunakan kemudahan teknologi yang dinilai lebih efisien.
Rifki Sultan misalnya, sudah memulai menjual produk fashionnya sejak 3 tahun yang lalu.
Meski menjanjikan, namun masih menyisakan berbagai kendala.
Terutama dalam persaingan promosi yang membutuhkan dana besar, sementara UMKM tidak memiliki modal yang besar.
Kalau untuk promosi sendiri kan kita biasanya promosi di sosial media.
Promosi di sosial media yang berbayar, yang biasanya ada tulisan sponsor.
Nah, itu orang bilang promosi di situ murah, betul.
Ribu per hari bisa.
Bisa 10.000 per hari.
Tapi ketika kita mau iklan 10.000 per hari dan orang lain ngiklan 50.000 per hari, nah, itu kan udah bisa kelihatan siapa yang menang di sana.
Hootsuite dan We Are Social pun merinci e-commerce dengan kategori fashion dan produk kecantikan di Indonesia.
Yang nilai transaksinya di tahun 2018 mencapai 2,3 miliar dolar atau sekitar 32 triliun rupiah.
Kepala Prodi Bisnis Digital.
Universitas Padjadjaran menilai.
Dengan potensi yang besar ini,
Sudah sewajarnya pemerintah baik daerah atau pusat mendukung dari sisi regulasi dan dukungan infrastruktur bagi pengusaha UMKM.
Agar tidak tergerus pelaku e-commerce yang mempunyai modal.
Pemerintah harus bisa kasih optional juga, tidak hanya lewat misalkan tol yang sekarang udah ngarah ke situ.
Tapi mungkin ada alternatif lain, logistik lewat laut dan macam-macam itu.
Karena itu jauh lebih bisa mengurangi biaya.
Produksi si produk itu sendiri.
Hemat saya sih ada kementerian-kementerian terkait tuh yang harus bisa memperhatikan Kementerian Luar Negeri.
Perdagangan, Kementerian Keuangan yang bisa kasih insentif.
Kalau misalnya UKM kita mau ekspor ke luar negeri itu menjadi lebih mudah.
Semudah kalau Cina itu masuk ke Indonesia sih.
Selain produk fashion dan kecantikan, barang elektronik dan makanan.
Masih menjadi kategori produk belanja online terlaris di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.